Pemakaman salah satu supporter Persib Bandung yang tewas, Sofian Yusuf,
Di TPU Cimandala, Kota Bogor, Jawa Barat pada Sabtu 18 Juni lalu.
Diwarnai tangis keluarga hingga duka rekan sesama supporter.
Bobotoh berusia 20 tahun itu diketahui tewas dalam insiden Stadion Gelora Bandung Lautan Api.
Akibat terinjak injak masa pada akhir pekan lalu.
Menurut rekannya, korban sempat pamit memisahkan diri dari rombongan.
Meski telah dibekali tiket dekat VIP Barat.
Naas, korban justru terjebak saat berdesakan di lorong Tribun Utara.
Hingga akhirnya tewas akibat terinjak-injak massa dalam insiden Stadion GBLA tersebut.
Kan yang namanya musibah tidak bisa diduga-duga, karena dengan berita berangkat sehat pulang sudah tidak ada.
Pada Senin siang, Menpora Zainuddin Amali meminta PSSI dan PT Liga Indonesia Baru.
Segera menyelidiki insiden tersebut.
Meski begitu, turnamen Piala Presiden ini dipastikan akan tetap berlangsung.
Tapi kita tunggu saja.
Jangan kita menyimpulkan apa-apa dulu.
Sebelum ada hasil investigasi yang lengkap dari PSSI dan LIB.
Menyikapi hal tersebut, penyelenggara memutuskan.
Dua pertandingan di grup C akan dialihkan dari Stadion GBLA Kota Bandung.
Ke Stadion Sijalak Harupat di Kabupaten Bandung tanpa penonton.
Pihak PSSI dan PT LIB juga sudah membentuk tim investigasi.
Untuk mengetahui penyebab peristiwa itu.
Dua supporter Persib tewas akibat kehabisan napas dan terinjak-injak.
Saat berdesakan masuk Stadion GBLA pada Jumat pekan lalu.
Keduanya adalah warga Kota Bogor dan Bandung.
Tim Liputan CNN Indonesia.